Kok mukanya kayak gak seneng gitu?
Maksud aku nggak kayak gitu kok.
Aku cuma rasa kalau Om itu aneh.
Kayaknya om itu gak jujur.
Maksud kamu apa sih, Bening?
Bilang aja kalau kamu gak suka ada.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku juga kangen banget sama kamu.
Semalam aku sampai gak bisa tidur, tau gak sih, Bening?
Sama, aku nggak bisa tidur.
Mending sini deh duduk-duduk.
Bening, coba deh kamu cerita.
Gimana kamu pas di rumahnya Om Vero?
Seneng pasti ya?
Di sini aku nggak.
Semalam tau gak sih?
Bu Ati cerita sama aku.
Katanya ada yang mau adopsi aku.
Aku seneng banget, Bening.
Aura mau diadopsi.
Pengen banget punya keluarga.
Tapi kalau aku cerita soal tante jahat sama Aura.
Pasti dia bakal takut.
Mendingan aku gak usah cerita sama Laura.
Kamu kenapa bengong?
Oh ya, aku seneng banget kita berdua diadopsi.
Ya Bening, aku juga seneng banget kita berdua diadopsi.
Aku senang kalau misalnya nanti aku punya keluarga yang lengkap.
Bening, Bening, coba kamu lanjutin cerita kamu pas di rumahnya Om Vero.
Om Vero rumahnya mewah banget.
Terus aku dikasih kamar.
Kamarnya kayak kamar Putri.
Bu Ati nyuruh kamu ke ruang tengah.
Soalnya orang yang mau adopsi kamu udah datang.
Lihat aja sendiri.
Kan Bening, dia udah dateng.
yaudah yuk sekarang kita kesana
Silakan, Pak.
terima kasih ibu
Kan?
terima kasih ibu
Iya.
Sayang, ini Pak Erik. Dia yang akan mengadopsi kamu sebagai anak.
Aura, kamu anak yang cantik sekali.
Terima kasih, Om.
Nanti pasti kamu akan senang sekali.
Kalau kamu nanti jadi anak angkatnya Om.
Karena Om ini kan pengusaha yang sukses.
Seorang bisnismen yang berhasil.
Dan juga Om banyak memiliki perusahaan.
Dan cabangnya ada di mana-mana.
Oh ya Pak Erick, kalau boleh saya tahu.
Bapak boleh sebutin nggak salah satu perusahaan Bapak?
Pokoknya perusahaan saya sangat besar.
Dan cabangnya pun ada di mana-mana.
Mungkin ruang lingkup Bapak kan hanya seputar wilayah Jakarta saja.
Jadi Bapak mungkin nggak tahu, Pak.
Kalau gitu kita sebutin yang di Jakarta.
Bapak sebutin aja nama perusahaan Bapak yang di Jakarta.
Mungkin saya tahu.
Karena mungkin suatu saat juga Bapak bisa jadi klien saya kan.
Nanti kalau saya sebutkan nama perusahaan saya,
Nanti dikira saya sombong.
Perusahaan saya maju, sukses.
Om ini kenapa sih kok aneh banget?
Kalau begitu saya pamit dulu, Bu.
Saya janji akan segera mengurus surat-suratnya ke pengadilan.
Baik, Pak, terima kasih.
Om pulang dulu ya.
Tapi Om secepatnya datang ke sini untuk jemput kamu.
Om hati-hati di jalan ya.
Ibu masuk dulu ya, Nak.
Kalian berdua kalau mau main boleh.
Kita nggak boleh jauh-jauh ya.
Akhirnya doaku terkabulkan.
Sebentar lagi aku punya keluarga.
Aku gak sabar deh dijemput sama Om Erik.
Nanti aku dikasih kamar yang bagus banget pastinya.
Aku seneng banget, Bening.
Yeay, aku punya keluarga.
Kok mukanya kayak gak seneng gitu?
Maksud aku nggak kayak gitu kok.
Aku cuma rasa kalau Om itu aneh.
Kayaknya om itu gak jujur.
maksud kamu apa sih bening
Bilang aja kalau kamu gak suka ada orang yang adopsi Aura.
Aku gak kayak gitu, Boni.
Pasti biar Aura nggak ikut sama om itu kan?
Enggak, aku gak kayak gitu kok Poni.
Kayak gitu.
Udah lah, Bening.
Kamu gak seneng kalau misalnya ada yang mau adopsi aku?
Kamu sendiri kan punya keluarga.
Kenapa aku nggak bisa?
Aura, dengerin aku dulu, Aura.
Aku bukannya nggak seneng kalau aku lihat kamu sama keluarga adopsi kamu.
Tapi aku senang banget, aku bahagia kalau aku lihat kamu bahagia.
Udah, nggak usah ngeles.
Bilang aja kalau kamu lebih suka Aura tinggal di sini.
Itu bukan maksud aku, Buni.
Itu bukan maksud aku.
Teman itu harus saling mendukung.
Masa cuma kamu yang boleh dapat keluarga?
Kamu seneng ya lihat aku sama Aura marahan?
Udah deh Bening, aku lagi mau sendiri.
Aura, coba dengerin aku dulu.
Udah, aku gak mau dengerin kamu.
Kamu udah bikin aku kecewa.
Itu bukan maksud aku.
Coba dengerin aku dulu, Aura.
Aura, kamu jangan salah paham ke aku.
Laura, kamu ingat kan pas kita di jalanan?
Kamu selalu ada buat aku.
Aku gak akan pernah lupain itu.
Sampai sekarang aku juga masih teman kamu kok, Bening.
Iya, makanya aku bilang ke kamu hati-hati sama om yang mau adopsi kamu.
Bukannya aku gak suka kamu diadopsi sama orang.
Mending kamu keluar aja.
Aku lagi mau sendiri.
Tapi aku gak akan pernah ninggalin kamu, Aura.
Mending kamu keluar aja.
Gak percaya.
Aku.
kenapa kamu sudah cantik
Kenapa-napa.
Anak papa kok sedih? Kenapa?
Kok kamu nangis? Cerita sama papa, ada apa, Nak?